Kalian berani mengikuti Gusti Ratu.
Guru, tolong aku. Jagat Dewa Batara. Argadana membawanya. Argadana! Argadana! Gusti, tenang dulu, Gusti.
Kami semua pasti akan menyelamatkan.
Kamu jangan menyuruhku tenang.
Cukup. Kalian tidak perlu bertengkar.
Raka Amuk Marugul. Aku akan membawa kembali.
Adikmu tercinta.
Terima kasih, Raiku. Terima kasih. Tolong. Tolong jangan tinggalkan aku. Oh, tolong. Tolong aku.
Pasti akan menagihnya padaku. Iya.
Aku akan ingat itu. Dan aku akan membayar.

Aku tidak akan.
Melupakannya. Kami harus pergi.
Ingat, kamu masih berhutang nyawa.
Pada kami. Hehehe. Terima kasih. Sekali lagi terima kasih. Sekarang.
Badanku sudah terasa membaik. Hehehe. Ayo, Nyai. Apa yang sudah
Sudah dilakukan oleh Arka.
Ini sudah di luar batas.
Dia sudah menculik Dinda Kentring Manik.
Dan juga sudah menyebabkan.
Hilangnya pusaka Kujang Kembar.
Aku ingin Dinda Kentring Manik kembali.
Dan pusaka Kujang Kembar.
Bisa segera ditemukan.
Sendika Gusti Prabu.
Menerima perintah dari Gusti Prabu.
Aku tidak akan menugaskan siapa.
Aku sendiri yang akan menyelesaikan masalah ini.
Argadana sudah menginjak-injak harga diri.
Jadi aku sendiri.
Yang akan memburu dan menghukum.
Rai Prabu Siliwangi sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Aku ingin menyertaimu, Raiku.
Untuk membebaskan adikku tercinta.
Rai Kentring Manik, Raiku.
Aku tidak bisa menghalangi.
Aku akan menugaskan putraku Kian Santang.
Bawa kembali pusaka kuja kembar itu.
Baik, Ayahanda Prabu.
Aku akan melaksanakan tugas dari Ayahanda Prabu.
Dengan sekuat tenaga.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Mohon maaf sekali lagi, Raiku sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Senopati Sancang Lodaya.
Menjaga keamanan istana Pajajaran.
Keselamatan Rai Subang Larang.
Itu sangat lebih baik, Raiku.
Hamba adalah Senopati.
Yang setia pada perintah Gusti Prabu.
Dengan apa yang telah kau utarakan.
Aku sudah memutuskan.
Tidak ada yang bisa membantah keputusan.
Sendika Gusti Prabu.
Perintah Gusti Prabu.
Aku akan membiarkan kalian begitu saja berduaan di istana.
Aku akan terus memantau.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Jangan pernah berpikir.
Kalian akan bebas begitu saja.
Temui ibundamu.
aku seorang yang digunakan
Cuman segitu ilmumu, anak.
Jangan terlalu percaya diri kamu. Seranganmu seperti nyamuk menggigit tubuhku.
Jangan meremehkanku, orang tua.
Aku akan menunjukkan kehebatanku pada dirimu, orang tua.